Calon Wakil Gubernur DKI nomor urut 1, Silviana Murni, kembali penuhi panggilan Direktorat Tindak Pidana Korupsi.
Barreskrim Mabespori untuk diperiksa sebagai saksi terkait dugaan dana hibah keluarga Pramuka.
Silviana diperiksa Bareskrim di Gedung Ombudsman, Kuningan, Jakarta Selatan, Rabu pagi.
Mantan Kepala Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil Provinsi DKI Jakarta itu.
Datang untuk diperiksa sebagai saksi atas kasus dugaan korupsi dana hibah untuk keluarga Pramuka.
Di DKI Jakarta pada tahun 2014 hingga 2015.
Saat hendak dikonfirmasi, Silvi memilih bungkam.
Hingga saat ini, pasangan dari calon gubernur DKI Jakarta Agus Harimurti Yudhoyono masih diperiksa.